Mau ngapain? Mau ngasih ini buku, dia pasti seneng. Jadi itu si Odi yang bisikin ke lo? Iya, Ji. Kalau cuma
Itu doang, lu kagak usah rahasia sama gua. Gua pasti dukung Im.
Saya lagi ngumpet, Pak Haji. Ngumpet kenapa? Diburu-buru polisi? Bukan, Pak Haji. Saya dikejar-kejarnya.
Ama Emput. Iya, ama calon bini takut. Gimana sih lo? Dia bukan calon istri saya. Dia.
Aja yang suka sama saya. Saya kagak suka sama dia. Saya sukanya sama Ani doang, Pak Haji.
Bob, Bobby, kamu ngapain tidur di sini? Pintu rumahnya dikunci, Pak. Bobby nggak bisa masuk. Oh iya, lupa. Kuncinya baru.
Papa ambil dari mama. Emang mama lagi di mana, Pak? Lagi di rumah maknya Potati. Ngapain mama di sana? Bantuin.
Emaknya Potati.
Potati bikin kue? Iya. Alhamdulillah.
Kayaknya cuman bungku ini aja gue ambil.
kau bagus lolpain
mau hadiahin ke siapa gitu deh gimana susah ya bener juga loh nih hahaha top dah selalu usul
Ntar gue ceritain. Ya udah, yang sisa satu gue ambil dah. Alhamdulillah.
Dia ngumpet di warung gua. Udah buruan ke sono. Ntar buru kabur. Sebenarnya gue
Teman-teman gue udah pada sukses. Ada yang jadi pegawai negeri, ada yang jadi
Kru film. Ya paling enggak ada yang kerja pabrik, ada yang dagang. Lah gue cuman jadi
Tukang ojek pengkolan doang.
Pur, gak usah gengsi atuh, Pur. Kata bapak saya, selama kita bekerja di dalam jalan yang halal,
Nggak usah gengsi. Bener tuh, Mas Pur, nggak usah gengsi. Gua aja masih jualan ke orang nggak gengsi.
Untuk ngejar Laras. Diem lu, Mot. Gue gak minta pendapat lu. Diem. Please. Please. Paham. Paham.
Di mana ya si Udin? Kata Haji Sodik ada.

Kagak ada. Wah, kita dikerjain Haji Sodik nih.
Neng Tini.
Bang Kasman mau ke mana?
Ya mau ke sini dong.
Kan mau ketemu Neng Tini.
Ntar sore kita buka puasa di mana yang enak?
Neng tahu nggak?
Ini sih maunya di restoran, Bang.
Gak jauh kok dari sini.
Naik bajaj juga bisa.
Dulu pernah diajak sama ibu makan sekeluarga di sana.
Waktu anaknya kecil ulang tahun.
Kalau gitu ntar sore kita buka puasa di sana ya.
Ya udah, abang pulang dulu.
Abang mau mandi.
Mandi yang bersih ya, Bang.
Lo kagak jadi buka puasa bersama bareng temen-temen lo.
Gue malu juga aja kalau nggak dateng. Tapi kalau gue dateng, gue juga malu.
Kalau teman-teman gue tahu kalau gue ini cuma tukang ojek pengkolan doang.
Apalagi datangnya cuma pakai motor butut.
Ya udah Pur, gini aja.
Lo cari tempat parkir motor yang jauh.
Tahu. Habis itu lo.
Masuk ke toilet dah.
Toilet? Buat apaan?
Habis itu lo pakai parfum yang banyak.
Nah, teman-teman lo pikir.
Bagus juga ide lu, Jak.
Gak jualan? Saya mau beli cendol nih.
Enggak, Bu, saya lagi nggak jualan dulu.
Ntar sore saya jemput ke rumah majikannya.
Gue jalan sekarang aja ya.
Iya, Pur, lo datang duluan itu lebih bagus.
Abang jalan sekarang dah.
Mau beli koran, Bang?
Ah, Bang Ojak mah.

Buku yang gue beli tadi nih.
Sekarang gue jadi hafal.
Doa sesudah makan, doa sebelum makan.
Doa masuk WC.
Doa itu mah atuh.
Semua juga udah apal.
Apalagi anak kecil.
Semua sudah banyak yang apal.
Dulu juga waktu gue kecil gue udah hafal.
Tapi sekarang gue udah tua.
Gue udah lupa lagi.
Udah ya. Gua mau mandi, mau ke rumah si Mae.
Lu mau ngapain sama si Mae?
Mau ngasih ini buku, dia pasti seneng.
Jadi itu si Odi yang bisikin ke lo.
Kalau cuma itu doang, lu kagak usah rahasia sama gua.
Gue pasti dukung, Im.